Dinamika politik jelang dan setelah penetapan pemenang pemilu mendapat banyak tantangan dan gejolak yang tidak mudah.
Mulai dari hasil pemilu yang tidak bisa diterima semua pihak sampai unjuk rasa yang juga menelan korban.
Rasanya perbedaan dan kebencian politik masih bertahan dalam jangka waktu yang tidak sebentar.
Apakah demokrasi kita memang tengah berada di persimpangan?
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pengumuman KPU yang menyatakan bahwa pasangan Jokowi Maruf telah memenangkan pemilihan presiden 2019 tidak membuat kegaduhan politik mereda.
Pasangan Prabowo Sandi yang kalah dalam penghitungan suara secara tegas menolak hasil pemilu presiden.
Tidak akan menerima hasil penghitungan suara yang dilakukan oleh KPU selama penghitungan tersebut bersumber.
Tentu saja berbeda dengan Prabowo yang menolak hasil rekapitulasi suara, pasangan Jokowi Maruf mengapresiasi jalannya pesta demokrasi.
Dan berjanji akan menjadi presiden dan wakil presiden bagi seluruh rakyat Indonesia.
Saya dan Pak Kiai Haji Ma'ruf Amin mengucapkan terima kasih kepada seluruh rakyat Indonesia di mana pun berada.
Atas kepercayaan yang diberikan kepada kami berdua.
Kami adalah presiden dan wakil presiden seluruh rakyat Indonesia.
Perbedaan sikap ini berujung juga pada aksi protes yang berakhir dengan kericuhan di berbagai titik di ibu kota.
Tidak hanya memanaskan eskalasi politik, kericuan ini juga menelan korban jiwa dan luka-luka.
Menurut data yang dihimpun Detikcom dari Gubernur DKI Anies Baswedan,
Sampai minggu kemarin ada 8 orang meninggal dunia dan 58 orang luka yang masih dirawat di rumah sakit.
Namun Kapolri Jenderal Tito Karnavian juga
Ada aroma konspirasi yang bahkan bisa menelan korban untuk dijadikan sebagai martir.
Senjata-senjata ini mereka pakai di antaranya juga untuk kepada massa supaya nanti akan timbul martir.
Timbul marah alasan membuat untuk publik menjadi marah.
Seiring dengan proses politik ini, serangkaian tokoh oposisi mulai ditahan kepolisian.
Kebanyakan mereka terkena tuduhan makar, menggerakkan people power, sampai menyebarkan berita bohong.
Kendati sempat berujar tidak akan menempuh proses gugatan di MK.
Akhirnya pihak Prabowo lewat kuasa hukumnya mendaftarkan gugatan ke Mahkamah Konstitusi. Kewenangan di luar supaya protect his lawyer.
Kuasa hukum Prabowo Sandi berharap Mahkamah Konstitusi bukan sekedar menjadi mahkamah kalkulator.
Kami mencoba mendorong Mahkamah Konstitusi bukan sekedar mahkamah kalkulator yang bersifat numerik.
Tapi memeriksa betapa kecurangan itu.
Sudah semakin dahsyat.
Dan itu sebabnya di publik ada berbagai pernyataan yang menjelaskan.
Inilah pemilu terburuk di Indonesia yang pernah terjadi selama Indonesia berdiri.
Demokrasi kita memang mendapat ujian dan gejolak yang tidak mudah.
Belum lagi ditambah polarisasi politik di level masyarakat yang diprediksi.
Belum akan sembuh dalam waktu cepat.
Apakah demokrasi kita memang tengah berada di persimpangan?
Atau justru demokrasi kita tetap teguh di jalan yang lurus?
Budi Adiputro, CNN Indonesia.
Dengan momen demi momen tersebut, apakah demokrasi kita tengah berada di persimpangan?
Kalau iya, apakah di persimpangan itu tanda tandanya kita di persimpangan terus kita harus putar balik ke belakang?
Atau justru kita tengah menatap masa depan dengan gemilang?
Ini bahasanya Rizal Malarangeng, menata masa.
Malam hari ini kita akan mengulas.
Bersama dua orang intelektual yang saya yakin punya rekam jejak sebagai tokoh pro demokrasi.
Yang cocok sekali untuk bicara mengenai kualitas demokrasi pada hari ini.
Yang pertama saya akan kenalkan senior saya, punya jabatan di partai sebagai salah seorang pimpinan Partai Golkar.
Tapi untuk topik ini saya lebih senang memperkenalkan dia sebagai Direktur Eksekutif Freedom Institute.
Karena sebagai intelektual.
Kemudian ada di sebelah saya juga tokoh pro demokrasi.
Tapi saya lebih senang memperkenalkan dia sebagai peneliti.
Perhimpunan Pendidikan Demokrasi atau P2D.
Saya juga anggota Freedom Institute.
Ini kalau kata Rocky pura-pura demokrasi katanya.
Pembawa acara juga Freedom City.
Indonesia acara.
Tapi kita bicara mengenai proses demokrasi.
Banyak yang bilang Bang Celi, Bang Rocky, bahwa kita ini ada di persimpangan.
kalau di persimpangan itu kan kita
Di persimpangan bukan kita, Prabowo.
Ya, dia harus meneruskan apa yang sudah.
Ya, ini kan kita nggak tahu.
Tetapi dia menerima kekalahan dengan besar hati atau tidak.
Itu persimpangannya di situ, to be or not to be-nya di situ.
Apakah kita putar balik ke belakang atau kita di persimpangan ini kan kita maju atau
Sebenarnya kan kalau kita lihat dari 17 April kan kita diskusi malam di sini.
Lebih sebulan kemudian, kan kurang lebih ya segitu gitulah.
Tidak berbeda terlalu jauh.
Karena itu sebenarnya itu kan saya katakan di sini keputusannya kan tanggal 22 pengumuman, 21 lah KPU.
Tapi kan pengetahuan terhadap apa yang terjadi pada pilihan-pilihan rakyat kan sudah bisa diperoleh dengan bantuan ilmu pengetahuan, yaitu quick count.
Dan terbukti juga benar.
Nah, pada malam itu sebenarnya, karena jaraknya begitu jauh.
Kalau seperti di Australia barusan kan memang survei keliru, terbalik antara kaum buruh dan kaum konservatif karena bedanya dalam survei selama 6 bulan sebelum itu kan.
Sehingga pada malam itu 17 malam April setelah kita di sini, mestinya malam itu Prabowo berpidato yang elegan.
Mengucapkan selamat kepada Pak Jokowi sebagai pemenang, walaupun belum diresmikan oleh KPU, tetapi sebagai sebuah tradisi dalam demokrasi.
Betapapun sakitnya dia menang loh dalam popular vote 3 juta suara kan.
Tetapi karena peraturan college, Electoral College mengatakan dia kalah suara di Florida, kursi Florida masuk semua ke dia, kursi Wisconsin masuk semua ke Trump.
Maka dia malam itu memberi selamat langsung kepada Trump.
Dan besok paginya dia katakan bahwa tadi malam saya sudah menelpon kepada Trump.
Nah, contoh terbaik selain itu kalau lewat proses pengadilan ini kan MK di Amerika nggak ada MK-nya tapi ke Supreme Court.
George W. Bush melawan Al Gore tahun 2000. 3.000.
Suara di Florida sampai berdebat sebulan kan para lawyers.
Dimple chat, hanging chat, suara kehendak rakyat dicerminkan oleh kertas suara yang belum sepenuhnya berlubang.
Nah, setelah sebulan diputuskan oleh Mahkamah Konstitusi mereka, Supreme Court, 9 orang juga kebetulan, Nine Solomon.
Mereka berkata setelah mempertimbangkan semua ini pemenangnya adalah George W. Bush.
Kemudian Al Gore waktu itu wakil presiden berpidato.
Dia bilang, "Don't get me wrong, saya tidak setuju dengan keputusan pengadilan."
Bahwa itulah keputusan yang sah. Saya memberi ucapan selamat kepada George W. Bush sebagai presiden kita berikutnya.
Kita dukung dia, kita ingin dia sukses.
nah kalau pak prabowo tanggal tujuh belas malam itu berpidato saya tidak setuju
Malam itu berpidato seperti itu, maka semuanya akan terinspirasi bahwa beliau adalah tokoh panutan yang membawa kita ke depan.
Jadi demokrasi kita tidak dipersimpangkan, Prabowo Subianto yang dipersimpangkan.
Demokrasi kita berjalan dengan baik, masih banyak kekurangan. Yang di persimpangan jalan adalah Prabowo Subianto.
Oke, Bung Rocky melihat satu minggu terakhir, bagaimana kualitas demokrasi kita, proses demokratisasi, apakah betul?
Yang membuat degradasi atau putar balik itu Prabowo Subianto kata Celi.
Yang di persimpangan jalan tuh argumentasi Celi gitu.
Dan biasa itu, jadi ingin kasih semacam pretext terhadap keadaan sekarang.
Oke, saya pahami itu. Tetapi kalau seluruh keterangan itu saya iakan, itu artinya proses pemilu itu berhenti ketika KPU mengumumkan.
Atau proses pemilu itu berhenti ketika lembaga survei mengumumkan.
Faktanya pemilu kita tidak dirancang untuk dihentikan.
Di tingkat pengumuman KPU, Yunto lembaga survei itu.
Karena itu sampai hari ini orang masih tidak memperoleh semacam keyakinan.
Lain kalau misalnya dari awal pemilu ini memberi semacam nuansa bahwa akan jujur, akan bersih segala macam tuh.
Bahwa kenapa hanya dimungkinkan dua orang bertanding.
Dan pertandingan itu sebetulnya semacam dirancang dan diarahkan.
ini persoalan lama yang menurut anda sangat prinsip ya
Jadi biang kerok. Saya nggak ada urusan dengan siapa jadi menang.
Tapi saya ingin urusan dengan proses legitimasi dari awal.
Jadi ada krisis legitimasi sebenarnya dari awal. Tapi udahlah, saya ikut. Oke. Untuk saat ini.
Untuk saat ini Anda lihat memang kita ada di persimpangan, Bung Rocky.
Bahwa secara kualitas.
Secara Nggak ada soal.
Nggak ada soal, semua nggak ada soal. Ini bagian dari proses yang belum selesai.
Kalau di persimpangan tuh nggak ada soal. Kalau lampunya teratur merah, kuning, hijau tuh.
Ini lampunya merah dari dua arah tuh.
Itu soalnya tuh kan.
Memang kita, saya setuju dengan Rocky dalam beberapa hal.
Ada beberapa hal yang perlu kita perbaiki ke depan.
Itu kan tidak ada yang berkata bahwa demokrasi Indonesia sudah sempurna.
Kan kita baru.
Ya kurang lebih.
Waktu saya sama Rocky mahasiswa, kita hidup dalam alam Orde Baru.
Yang tahu bahwa pemilu itu nggak usah pakai quick count, setahun sebelumnya udah tahu.
Kan itu kan kita tahu.
Bahwa itu bukan pemilu demokratis.
Makanya Bambang Wijayanto tadi keliru.
Kalau dia berkata bahwa pemilu ini adalah terburuk dalam sejarah.
Itu kan ngawur.
Ditahan dulu Bang Celi, kita akan bahas.
Kita tahu bahwa pemilu yang bukan pemilu yang mana.
Baik, kita akan bahas apakah kualitas demokrasi kita akan lebih baik sebenarnya ketika memang para kontestannya tadi kata Anda.
Ada di persimpangan salah satunya itu mengikuti proses demokratisasi.
Tadi kata.
ini misalnya tadi kata rokif bagus
Itu kan salah satu yang fundamental.
Ini kan sesuatu yang perlu didiskusikan dengan matang.
Apalagi misalnya begini, ada satu hal.
Ini kan kebetulan Pak Jokowi menang.
Jadi ada 6 bulan ke depan pemerintahan yang sama memimpin sampai 20 Oktober pelantikan.
Seandainya di masa yang lain.
Anda tahu berapa lama lame duck government?
Pemerintahan bebek lumpuh.
Nah, ini kan karena kita harus menyiapkan second round kalau terjadi second round.
Bulan Juli kan seperti biasa yang.
Itu kalau tiga kandidat.
Jadi padahal kan sebenarnya kalau situasi agak panas seperti sekarang, 6 bulan lame duck government.
Kemungkinan rusuhnya tuh.
Pemerintah selama 6 bulan.
Kalau di Amerika kan lame duck-nya itu 2,5 bulan.
Saya terangkan tadi dari awal publik itu menangkap semacam ya sebut aja kecurangan, ketidakberesan.
Dan itu berlanjut.
Jadi legitimasi ini yang jadi problem.
Kalau soal legalitas ya itu ada undang-undangnya.
Legitimasi dan legalitas, apakah dengan proses di Mahkamah Konstitusi akan menyelesaikan problem-problem yang selama ini?
Ya akan dijawab.
Nanti kita akan jawab usai jeda.
Kami akan segera kembali.
Susah sekali motong dua orang ini.
Tadi Bang Celi bilang bahwa sebenarnya demokrasi kita ada di persimpangan.
Bukan demokrasi yang dipersimpangkan, tapi calonnya yang dipersimpangkan.
Bung Rocky sih bilang santai-santai saja.
Semua memang proses politik ini masih berjalan karena memang sistem kita mengharuskan nanti ketika proses hukum di MK ketok.
Itu baru proses politik harusnya berakhir dan semua damai.
Tapi katanya bahwa setelah tadinya Pak Prabowo tidak ingin masuk dalam proses MK.
Kemudian sekarang akhirnya masuk.
Ya, itu kan Pak Prabowo selalu begitu.
Mencela-mencela yang nggak jelas.
Saya akan mulai dari tulisan Bang Celi di Kureta.
Sebentar Bang C.
Saya akan tunjukkan dulu apa yang kemudian Bang Celi tuliskan dalam waktu satu hari terakhir.
Dan kita akan berangkat dari diskusi tulisannya Bang Celi di sini.
Oke, di depan kita ya.
Oke, saya bacakan ya.
Jangan cepat-cepat memberi apresiasi kepada Prabowo.
Ya, cepat sekali.
Saya belum baca tadi ya.
Pada esensinya.
Jangan cepat-cepat memberi apresiasi kepada Prabowo.
Tahan dulu sedikit.
Tuntutan Prabowo yang dibawa ke MK lewat tim hukum tidak masuk akal dan mengandung ancaman tersembunyi.
Jadi tidak diapresiasi oleh Bang Celi di sini.
Pada esensinya Prabowo ingin melakukan.
Delegitimasi pemilu.
Sebuah konflik panjang yang oleh sebagian rakyat Indonesia disambut dengan antusias dan sukacita.
Itu tulisan original dari Rizal Malarangeng.
Betul tulisan Anda.
Saya masih kendali itu.
Anda masih kendalikan tulisan itu.
Bahwa tidak bisa diapresiasi.
Bukannya semua orang angkat topi.
pada saat ribut ribut tanggal dua puluh satu dua puluh dua
Kemudian dia memutuskan bahwa oke akan ke MK.
Nah, banyak orang berkata bahwa kita apresiasi.
Tentu saja secara formal.
Sebelumnya kan dia menolak untuk itu.
Dan dia secara, kayak saya bilang tadi tanggal 17.
Pada 17 April itu dia melanggar sebuah etika berpolitik yang mestinya dipegang teguh.
Kalau toh dia tidak mengakui quick count.
Dia tidak boleh berpidato bahwa dia menang.
Nanti saya ceritakan dari mana ternyata angkanya itu.
Jadi dalam hal itu saya berkata dalam tulisan itu.
Bahwa jangan cepat-cepat memberi apresiasi.
Tunggu kalau MK nanti memutuskan tidak menerima tuntutannya.
Seperti kata Rocky.
Di situlah legitimasi di ujungnya.
Tapi ada aroma tidak sedap yang Anda cium.
Seperti 5 tahun lalu kan dia tolak lagi.
Dia nggak mau.
Tapi kan paling tidak dia tolak secara pasif.
Kalau yang kemarin kan dia menolak secara aktif.
Ada timnya segala macam.
People power lah yang nggak jelas.
Nah, akibatnya 21 22 Mei yang rusuh.
Itu akibat dari penolakan.
Itu kan kita boleh berkata legally tahan dulu untuk menilai.
Tetapi secara politik kan hubungan sebab.
Kemudian nanti MK paling lambat tanggal 28 Juni memutuskan.
Kan kita dalam tulisan itu saya katakan we are back to square one.
Apakah Prabowo menerima?
Dia boleh menolak.
Konstitusi kan jalan terus.
Itu kan, ini kan dalam framing hukum besar.
Kenapa Anda cium ada delegitimasi di sana Bang Celi? Untuk
Karena apa yang dikatakan, apa yang dia katakan itu di dalam tuntutan.
Pada esensinya bukan berdebat bahwa saya tidak kalah secara angka.
Pak Jokowi menang 16,9 juta suara lebih dibanding Pak Prabowo.
Dia tidak mengajukan alternatif bukti kertas suara atau suara atau TPS.
Dari perbedaan 16,9 juta.
Kan tidak ada itu di situ.
Yang dia katakan adalah tentang sistem, tentang sistematika.
Jadi di sini dia tidak berbicara soal bukti bahwa dia menang.
Tetapi dia mengatakan bahwa keseluruhan sistemnya ini membuat dia kalah.
Karena itu tidak legitimate, saya yang harus menang.
Ini kira-kira delusi.
Ini another, ini bentuk delusi yang lain.
Nah, kenapa saya katakan begini?
Waktu 17 malam dia berpidato.
Kan kita di sini.
Itu kan melanggar.
Pak Jokowi kan waktu itu berkata kita tunggu hasil KPU.
Nah, saya minta tim ahli saya yang di Golkar.
Dari sebuah situs pemilu Jurdir 20.
Ada provinsi, ada dapil.
Tetapi Sumatera Barat di mana mereka menang besar sengaja dipilih ini sebagai oversample.
Kemudian Aceh, di mana mereka kalah besar.
Misalnya Jawa Tengah, Jawa Timur itu cuma sedikit sekali.
Sehingga manipulasi terhadap.
Kalau sampel kan dia random.
Dia tidak diatur.
Kalau di KPU kan ada proporsi.
Tapi apa hubungannya dengan delegitimasi pemilu setelah melewati proses di MK yang.
Yang penting adalah bahwa dalam hal ini Prabowo mungkin bukan salah Prabowo.
Tetapi begitu ada salah seorang pendukungnya berkata,
Pak, website kita kita menang 62%, langsung dia berpidato.
Persis sama ketika Ratna Sarumpait berkata.
Pak, saya dipukulin.
Padahal operasi plastik.
Jadi ini mentalitas pemimpin dalam situasi krisis penting.
Di jalan sejarah yang bercabang.
Pemimpin jadi contoh, jadi panutan, jadi sumber inspirasi.
Kalau dia keliru, banyak orang bisa keliru.
Nah, inilah yang terjadi.
Karena itu pemimpin bertanggung jawab.
Saya mau tanya, Rocky keliru apa enggak melihat perspektif Bung Celi?
Saudara Celi juga akhirnya mengucapkan sesuatu yang bisa menimbulkan persepsi bahwa 01 itu cemas terus itu.
Kan tadi you katakan atau orang menganggap bahwa menyebutkan angka itu 62% itu delusi itu.
Sekarang dia pergi ke Mahkamah Konstitusi juga dianggap delusi gitu.
Jadi apa maunya gitu.
Ini yang bikin orang anggap bahwa kalau begitu kalian cemas terus dengan langkah apa pun.
Kan kita mesti ambil, kalau kita hentikan satu jalan pikiran, kita pindah pada jalan pikiran yang lain.
jadi kalau tadi dikatakan misalnya
Jadi kalau tadi dikatakan misalnya.
Jangan cepat-cepat beri apresiasi pada Prabowo.
Saya menganggap, saya hanya ingin menunjukkan cara berpikirnya ya.
Dan proses MK ini katanya ujungnya mendelegitimasi.
Justru kita mesti kasih apresiasi karena akhirnya Prabowo memilih langkah hukum.
Daripada langkah jalan Thamrin kan.
Jadi bagaimana jalan pikirannya, Saudara Celi?
Kalau kita tidak apresiasi berarti kita ingin supaya 22 itu berlangsung ulang.
Jadi ini yang saya mau terangkan.
Aroma kecemasan yang
jadi tadi dikatakan bu celi masuk akal nggak menurut anda
Saya bisa pahami keinginan Celi untuk segera menghentikan proses ini.
Tetapi justru itu memberi umpan lagi bahwa orang menganggap kalau begitu kalian memang nggak tega dan nggak lega gitu.
Apa pun jalan yang diambil.
Kan itu yang memacetkan percakapan politik hari ini sebetulnya kan.
Dan saya baca headline segala macam itu justru ngomporin.
Jadi pers itu ngomporin.
Karena menganggap seseorang itu harus ditaklukkan tanpa ada jalan lain.
Cari hukum itu kan.
Dan ini cari memang cari keadilan, cari.
Cari keadilan hukum.
Tapi kan begini.
Cara berpikirnya adalah bahwa kan memang Mahkamah Konstitusi sejak awal.
Sudah ada di situ disiapkan untuk proses ujungnya kalau ada persengketaan.
Kan semula kan ditolak oleh Prabowo.
Kemudian dia pilih jalan itu.
Bagi saya jangan cepat-cepat memberi apresiasi dalam pengertian bahwa itu memang sudah sewajarnya.
Dan tidak berarti.
Yang saya bilang jangan cepat-cepat dulu dipuji.
Kita puji pada saat nanti pada hasil.
Jadi Rocky terlalu cepat?
Saya nggak.
Kalau Rocky terlalu cepat atau terlalu lambat.
Menarik orang yang menganggap itu tidak apresiatif. Oke.
Tapi kalau kita kembali ke demokrasinya ya. Ini kan.
Ini kan terlalu kecil untuk kita terlalu panjang di sini.
Bang, supaya durasi.
Supaya tidak terlalu kecil kita bicara demokrasi lebih panjang.
Kita break dulu.
Kami akan kembali.
Ketika Bung Rizal Mallarangeng tadi punya kecurigaan bahwa jangan cepat-cepat mengapresiasi Prabowo.
Karena ujungnya kayaknya akan ada upaya pendelegitimasian hasil pemilu ini.
Tapi lewat proses MK kata Rocky tadi ini jalur yang tepat, jalur yang benar.
Memang kecurigaannya Bung Celi ini dipantik oleh pernyataan kuasa hukum Prabowo?
Berikut ini kita dengarkan.
Mencoba mendorong Mahkamah Konstitusi.
Bukan sekedar mahkamah kalkulator yang bersifat numerik.
Tapi memeriksa betapa kecurangan itu sudah semakin dahsyat.
Dan itu sebabnya di publik ada berbagai pernyataan yang menjelaskan.
Inilah pemilu terburuk di Indonesia yang pernah terjadi selama Indonesia berdiri.
Sebelum ke Bang Celi, saya mau ke Rocky dulu.
Anda melihatnya itu sensasi, substansi atau hal yang tadi dicemaskan?
Saya nangkap, saya ngerti psikologi saudara Bambang.
Bahwa problem hari ini bukan lagi soal angka, tapi soal sistem yang dianggap tidak adil tuh.
Nah, seharusnya dari awal.
Ada semacam public address dari Mahkamah Konstitusi.
Tapi kan Mahkamah Konstitusi kita kan konservatif.
Selalu menunggu kasus.
Padahal ide filosofi dari Mahkamah Konstitusi adalah the guardian of the constitution.
Jadi dia mesti aktif untuk menyelenggarakan nilai-nilai konstitusi.
Dia mesti jadi public educator di bidang itu.
Nah, karena itu nggak ditangkap dari awal sehingga Mahkamah Konstitusi berubah jadi Mahkamah Konstipasi.
Kadang-kala nggak bisa mencerna itu.
Ada masalah kalau misalnya ide BPN atau 02 adalah soal legitimasi.
Itu memang bukan forum di Mahkamah Konstitusi ansih.
Tetapi kita tahu bahwa problem Mahkamah Konstitusi hari ini adalah menghitung suara untuk melihat siapa yang bisa membuktikan bahwa ada jarak yang sangat besar.
Itu juga masalah.
Saya terangkan begini ya.
Dulu kita merdeka.
Begitu merdeka, kita langsung demokratis pemilu 55 itu.
Kita euforia dengan pemilu itu.
Tapi nggak lama, itu cuman berapa?
Ke 59, 4 tahun kemudian di stop lagi oleh Bung Karno. Bung Karno.
Jadi Bung Karno hidup dalam demokrasi, kemudian dia hentikan demokrasi itu.
Karena itu pertanyaan kita bukan apa yang dilakukan Bung Karno untuk menghidupkan demokrasi.
Tapi apa yang dia lakukan sehingga demokrasi berkembang.

Hal yang sama juga terjadi sekarang.
sembilan puluh delapan kita udah demokrasi
Karena itu semua presiden setelah 98 hidup di dalam alam demokrasi udah.
Jadi pertanyaannya bukan apa yang dilakukan oleh Presiden Jokowi misalnya untuk menyuburkan demokrasi.
Tetapi pertanyaannya, apa yang menyebabkan demokrasi hari ini mengkerut?
Kepada siapa kita mesti tagih?
Ya pada Presiden Jokowi jelas kan.
Apa indikasinya bahwa ini mengkerut?
Dan itu presiden yang punya salah.
dan itu presiden yang punya salah buruknya
Tentu aja, karena dia adalah bukan presiden tapi kepala negara yang mesti merawat kebersamaan, kebinekaan, kehangatan berwarga negara.
Faktanya tidak ada lagi kehangatan berwarga negara.
Bisa di blame ke siapa aja.
Ini kesalahan oposisi, ini kesalahan kaum radikal.
Iya, tapi artinya pertanyaannya kan kita udah demokrasi.
Kalau dia merosot, ditagihkan pada si kepala negara.
Dan proses hukum di MK untuk mencari
Seperti yang tadi dikatakan Mas Bambang.
Anda setuju bahwa suasana hati sinopsisnya seperti itu?
bahwa memang itu memang tidak bisa
Itu suasana hati dari BPN.
Karena merasa dicurangi itu.
Tentu saja dari awal saya merasa curang.
Wong saya katakan tadi dari sistem memilih dua pasangan threshold itu udah curang.
MK nggak bisa mengerti bahwa ini akan berlanjut pada pertarungan habis-habisan tuh.
Mungkin kalau tiga juga nggak ada soal.
Tetapi waktu memilih 20% itu dari awal saya.
Menganggap ini adalah rekayasa.
Waktu mulai ada isu bahwa.
Ada pengerahan ASN segala macam.
Dengan ide apa pun itu.
Bagi orang yang sedikit sehat.
Akalnya bisa mendeteksi bahwa.
Ada kecurangan dan itu adalah.
Biasa, karena penguasa selalu.
Ingin mengambil keuntungan.
Dari situasi yang tidak pasti.
Dan MK bagian dari pusaran ya?
Atau di luar pusara orbit.
Saya mau katakan MK itu betul ini ada orkestrasi.
MK itu dia terpaksa.
Ikut note pertama. Jadi ada.
Note awal yang diucapkan oleh.
Pemerintah, MK terpaksa.
Ikut dalam orkestrasi itu.
Belum tentu menjadi bagian utama dari orkestra itu kan.
Tapi karena MK tidak mengerti.
Kita butuh waktu lebih panjang.
Untuk satu persatu membahas apa yang.
Dikatakan Rocky, tapi kembali ke Bambang dulu, Bambang.
Kesan saya begitu.
Mendengar dia berbicara.
Dia berbicara terlalu cepat.
Sementara pikirannya tertinggal di belakang.
Jadi ada dua hal.
Pertama dia berkata bahwa.
Ini pemilu terburuk sepanjang.
Zaman Orde Baru kalau dibandingkan.
Saya sama Rocky alami lah.
Kita nggak usah berargumen bahwa.
Dia agak sempit berpikir tadi Bambang Wijaya.
Yang kedua dia bilang soal numerical.
Agak sempit, agak lalai lah. Agak lalai.
Agak lalai berpikir.
Tapi karena dia kehendak berbicara terlalu cepat.
Jadi kita lihat omongan tapi tanpa isi.
Ada aspek substansi.
Tapi pada dasarnya pada saat pemilihan.
Yang dihitung suara.
Berapa suara saya.
Berapa suara dia.
Berapa suara paslon satu.
Berapa suara paslon 2.
Itulah yang menentukan menang kalah.
Karena tak terhindarkan, itulah yang disebut.
Bahwa demokrasi ada filosofi.
Ada macam-macam, tapi pada akhirnya.
Waktu Gore lawan George W. Bush.
Bedanya 3.000 suara di Florida.
Seluruh kursi Florida masuk ke kantong Bush.
Jadi bukan Supreme Court atau MK.
Yang tidak bisa melihat beyond.
Dari yang dikatakan.
Tugas utama MK akan kan.
Kan Bambang ke situ kan mengatakan.
Datang untuk mengatakan bahwa dia menang.
Atau timnya menang, paslonnya menang.
Menang karena dipilih oleh lebih banyak orang.
Nah, dia harus buktikan.
Bahwa dia punya 8.450.000 plus satu kan kalau 16.
9 juta bedanya.
Maka dia harus kalau dia mau menangkan.
Dia harus meyakinkan para hakim untuk itu.
Tapi karena tiadanya bukti itu.
Maka dia berbalik ke hal-hal abstrak yang ngawur.
Yang kayak tadi ngomong bahwa ini pemilu secara
Dengan Rocky tadi omongannya.
Tidak, beda, kelasnya beda.
Kalau Rocky tiga tingkat di atas Bambang Wijayanto itu. Itu.
Tiga tingkat saya sudah generous pada Bambang.
Punya tiga oktav.
Kalau saya mau jahat sama dia, saya bilang lebih jauh lagi.
Tapi intinya kan dia bertanggung jawab juga di sini.
Legitimasi kan ada legitimasi formal.
Formalnya legitimasi ya tadi.
MK adalah pihak terakhir yang berkata siapa menang dan kalah dalam pengertian ini.
Tetapi legitimasi yang tidak formal.
Apa yang dikatakan Rocky tadi dalam pikiran orang.
Karena itu Prabowo.
Punya tugas di luar yang legal.
Untuk mengatakan, eh, lu kalau ngomong.
Mau ngeritik, kritik, tapi pakai dasar dong. Jangan.
Tidak bisa mengakomodasi kecemasan itu.
Masa kita mengajak hakim berdebat secara filosofis atau sejarah pemilu kan?
Itu ada waktunya yang terbatas.
Cuma dikasih 2 minggu untuk bersidang.
Dan bukan cuma presiden loh.
Partai-partai kan ada yang dapil ini.
Suara saya partai ini.
Itu semua harus dipertimbangkan.
Nah, itu yang pertama.
Tapi pada akhirnya kita bicara soal etika politik dalam kepemimpinan.
Pak Prabowo kan seperti anak kecil.
Main catur kalah kemudian marah-marah.
Mejanya dibongkar, nuduh orang lain curang.
Pada dasarnya kan itu.
Bahwa seperti kata Rocky kita masih belum sempurna.
Kita harus ubah ini, ubah itu.
Saya kira kita semua yang pernah hidup di zaman Pak Harto.
Dan hidup sekarang.
Tahu bahwa kita sudah beda sekarang.
Sudah lebih demokratis.
Tapi bahwa banyak hal yang masih harus kita perbaiki.
Nah, ini di antara orang seperti kita.
Jangan dengan pendapat yang gebyah uyah.
Tadi bahwa ini pemilu terburuk sepanjang sejarah pemilu.
Lima pemilu di bawah Orde Baru.
Itu kan jelas sekali bukan pemilu.
Dalam pengertian kita sekarang masih bisa berdebat.
Bisa mengeritik kepala negara, kepala pemerintahan.
Jadi paslon dikritik dengan bebas di televisi hampir setiap malam.
Kita tetap masih bisa hidup dengan damai.
Kecuali tanggal 21, tanggal 22 ya.
Artinya ada kecemasan.
Tapi selama 7 bulan kita kampanye.
Rocky jadi bintang televisi dengan mengkritik presiden dengan begitu tajam.
Tidak ada orang ribut, tidak ada orang demonstrasi.
Tidak ada orang bunuh-bunuhan.
Kalau di zaman Pak Harto beda cerita.
Teman saya masuk penjara hanya karena jual novel.
Nggak ada urusannya dengan kekuasaan.
Nah, Rocky bahkan ke Yogyakarta menulis pledoinya bersama-sama teman-teman.
Hanya karena satu teman menjual stensilan berisi fotokopi.
Jangan buka-buka rahasia. Nah, ini.
Ini kan kita alami masa itu.
Beda lah dengan sekarang. Jangan.
Jadi narasi itu tidak bisa dipakai ya.
Dan Bambang Wijayanto bertanggung jawab pada publik.
Bertanggung jawab secara etik pada publik untuk mengatakan kalau toh tidak setuju.
Pakai dasar yang benar.
Bung Roky, ini masalah etik dan keadilan nih, gimana?
Masalah etik pasti lebih tebal dari soal teknis.
Kalau bekas goresan luka etis itu panjang.
Itu akan terus mendelegasikan.
Legitimasi kekuasaan selama periode 7 bulan, ke depannya juga.
Jadi kita mesti cari formula.
Paling nggak kita bisa apresiasi kehendak orang untuk cari keadilan itu.
Jadi kepekaan itu yang nggak ada sebetulnya pada rezim.
Saya dengar tadi misalnya.
Yang mengadili kan bukan rezim, Bung Coli.
Tapi rezim berupaya untuk meminta supaya nggak perlu ada people power.
Nggak perlu ada MK.
Langsung aja akui.
Itu yang saya sebut arogansi itu.
Yang melukai begitu banyak hati yang berharap ada keadilan.
Biarkan aja proses itu jalan kan.
Kalau boleh saya ini sedikit.
Karena dari awal ada jejak-jejak yang nggak mungkin diselesaikan dengan number. Bung Rocky.
Jadi hati yang tergores ini lebih parah daripada angka yang dipalsukan sebetulnya.
Gimana dalam negara demokrasi ketika hukum dijunjung tinggi?
Jelas, karena demokrasi itu dasarnya adalah value.
Jadi orang merasa bahwa gue nggak dibikin adil.
Bahkan gue mau cari adil dihentikan itu.
Jadi itu soalnya tuh.
Itu yang saya khawatirkan.
Kalau saya lihat sih ya, sampai.
Kalau saya waktu sejak 17 April mengatakan bahwa sebaiknya Pak Prabowo ini pidato aja deh.
Terima kekalahan, susahnya apa sih?
Memang pahit tapi akuin, dan 60 juta orang yang memilih dia.
Akan melihat.
Terinspirasi bahwa dalam kekalahan pun dia bisa kesatria.
Kan dia sering pidato tuh, saya patriot, saya kesatria, kata Prabowo.
Begitu diuji oleh kenyataan harus menerima sesuatu yang pahit.
Kesatria bukan loh.
Ternyata selama ini bukan.
Ya, dalam omongan aja.
Nah, sekarang kita tunggu.
Setelah MK benar-benar nggak dia kesatria?
Jangan-jangan mengulang lagi 5 tahun lalu, dia nolak lagi.
lima tahun lalu kan juga kesatria
Satu lagi, saya tambah sedikit.
Saya tambah sedikit.
Saya tambah sedikit. Nah.
Yang seperti ini kan kita ingin terus terang ya.
Kita kan lihatnya ke depan.
Ya berlalu oke lah.
Kita pelajari apa yang salah.
Saya siap dengan Rocky kapan saja bertemu.
Penting sekali komitmen ini.
Tetapi yang penting adalah kita semua menjaga diri.
Demokrasi kita 20 tahun, kita mau 100 tahun.
Banyak negara lain.
Mencoba demokrasi tumbang.
Mencoba demokrasi. Lihat di India misalnya.
Ini penting kalau boleh saya waktu.
Sedikit saja, Bung.
Modi baru menang.
Dia menang karena memanfaatkan agama Hindu di sini. Jadi.
Jadi tradisi demokrasi India terkikis oleh semangat politik.
Politisasi agama yang terlalu besar.
Nah, kita di sini alhamdulillah kita bisa melewatinya.
Ada sedikit kerusuhan yang kemarin, tapi oke lah.
Kita serap, kita kembangkan ke depan.
Saya setuju dengan Rocky.
Pelembagaan demokrasinya harus.
Bagus, baik aturannya, aturan mainnya kita buat lebih transparan.
Lebih fair buat semuanya dengan bahasa yang tidak saling terlalu menyakiti.
Ini saya kira bagus sehingga anak-anak kita ke depan tetap menjadi warga negara.
Yang bangga pada sistem yang.
Tapi Anda yakin bahwa instrumen demokrasi, instrumen politik kita.
Bisa mengakomodasi keadilan seperti
Secara fundamental dasarnya masih ada.
Masih bagus dan semakin bagus dibandingkan 20 tahun lalu.
Tetapi kita harus tingkatkan.
Dan semakin bagus.
Bung Rocky terakhir.
Iya, saya anggap bahwa seluruh proses sedang dilakukan.
Mending jangan komen dulu gitu soalnya tuh.
Karena setiap kali kita bikin semacam apologi.
Orang akan ingat bahwa bahkan KPU mencuri curi waktu untuk mengumumkan.
Iya, kalau kesatria tunggu sampai matahari terbit supaya semua orang bisa lihat hasilnya kan.
Gampangnya begitu kan.
Ngapain beroperasi di malam hari itu cuman maling dan iblis yang beroperasi di situ.
Iblis pun nggak suka tuh kalau terus menerus di kegelapan itu.
Sekali-sekali iblis cari terang.
Jadi ini suasananya.
Dan kita dapat bahwa suasana itu membekas dalam sampai ke daerah tuh.
Jadi saya ingin agar supaya kita akui bahwa memang ada kecurangan.
Ya dua-duanya bikin curang.
Kalau dulu bikin curang, jangan anggap curangan.
Lu lebih gede dari gue.
Karena itu kita damai aja deh.
Dua-duanya curang, kita bongkar.
Dan itu dibongkar itu di mahkamah?
Di Mahkamah Konstitusi.
Yang orang anggap itu fasilitas formal yang akhirnya dipilih oleh Prabowo kan.
Saya nggak percaya Mahkamah Konstitusi mampu membongkar itu.
Tapi kalau dia pilih ya udah.
Nah, yang terakhir adalah.
Terakhir sekali, Bung Roky.
Kita ingin lihat mata pers itu kembali jadi tajam untuk melihat persembunyian dari nilai-nilai.
Ini menjadi kebahagiaan kita, yaitu kewarganegaraan, kebersamaan atau keesaan di dalam persaudaraan antar etnis segala macam.
Tapi itu justru tidak diperlihatkan oleh media.
Oke, kalau gitu saya tagih komitmen Bung Celi dan Bung Rocky untuk bisa datang seminggu sekali untuk bicara mengenai hal-hal prinsipil tadi.
Tapi kalau presenter, kalau moderatornya Anda itu.
Kalau yang lain saya kurang percaya. Enggak, dan
Dan iblis tadi agak protes kepada saya.
kenapa saya disalahkan sama orang lain
Padahal saya nggak buat salah apa-apa.
Kenapa iblis selalu disalahkan?
Iblis nggak pernah punya jawaban yang final gitu.
Jawaban final akan kita cari.
Meskipun banyak sekali dalam proses 1-2 minggu terakhir yang perlu kita bahas.
Karena Anda bicara soal
Saya ingat ada sebuah ungkapan yang bagus dari James Madison.
Karena manusia bukan malaikat.
Maka demokrasi dan pemerintah.
Ya, Bertanggung jawab itu perlu. Oke, karena moderator juga bukan malaikat.
Apalagi saya juga bukan iblis, saya harus suntik.
Apa namanya, diskusi kita malam hari ini.
Terima kasih Bung Reza Marangin.
Terima kasih Bung Roky atas perbincangannya.
kami akan segera kembali lagi